Dan setelah aksi unjuk rasa elemen mahasiswa pada Selasa kemarin, hari ini giliran siswa SMP dan SMA yang melakukan aksi unjuk rasa ke depan gedung DPR MPR.
Mereka menuntut agar DPR menghentikan pembahasan RUU yang kontroversial seperti RKUHP, RUU Pertanahan, dan lainnya.
Jangan tidur waktu sidang soal rakyat.
Sekitar 300 siswa SMP dan SMA mendatangi gedung DPR RI Jakarta.
Mereka berasal dari berbagai sekolah menengah di kawasan Tangerang, Bekasi, dan Jakarta.
Aksi sendiri langsung dibubarkan aparat kepolisian karena tidak memperoleh izin.
Puluhan siswa kemudian diamankan polisi untuk didata lebih lanjut.
Para siswa ini membawa spanduk dan tulisan yang mengecam pembahasan RUU yang kontroversial.
Namun saat
Ditanyakan, mereka sendiri mengaku hanya ikut-ikutan dan tak mengetahui tujuan aksi demonstrasi.
Terus ke sini mau ngapain? Nah, ngikut aja. Ngikut tuh ngikut apa gitu? Kamu udah tahu? Ngikut apa, mau ngapain gitu di sini tuh kamu udah tahu? Tahu. Udah tahu. Apa? Mau menuntut dihapus RKUHP. Nah, RKUHP itu kamu tahu apa?
Tadi saya 10 lah, Pak, tapi ini cuma sisa berempat.
Pada mencar-mencar.
Iya, tadi pada kabur, saya nggak lari Pak, orang kagak salah apa-apaan kan.
Betul, kalau nggak salah jangan takut.
Kamu ada yang ngajak?
Nggak ada, Pak.
Terus kamu bisa tahu ada kegiatan di sini gimana?
Saya lihat di berita, Pak.
Terus bersepuluh itu kompakan gitu?
Penasaran gitu Pak, ayo ke sana gak, ayo kita main yuk, kayak gitu.
Mereka saya tanyakan tujuannya, ternyata mereka mendapatkan pesan berantai yang hari ini kami akan dalami.
Dari mana pesannya untuk mereka datang ke DPR RI.
Dari pesannya saya tanyakan kepada mereka satu persatu tujuannya apa, mereka nggak ada yang tahu.
Jadi nanti semuanya sudah kita bawa ke Polda Metro Jaya, kita kumpulkan di Direktorat Bimas.
Nanti kita datakan, kita dalami.
Kita dalami karena mungkin dengan pendekatan Bimas akan lebih mendalam kenapa mereka sampai ke